Nah, kalau Sia punya bentuk untuk menggerakkan masyarakat untuk peduli terhadap penderita kanker.
Nah, kalau kita berdua menggunakan batik hari ini juga sebagai salah satu langkah juga.
Bukan karena hari Jumat ya, memang harus menggunakan batik.
Tapi juga ada satu acara yang sedang dilakukan di Indonesia.
Utamanya di Jakarta, gelar batik Nusantara.
Kita punya informasinya, tapi kita buka dulu After 10 selengkapnya.
Informasi yang sesuai janji, 400 peserta dari seluruh Nusantara.
Mengikuti acara Gelar Batik Nusantara yang digelar di Jakarta Convention Center Senayan, Jakarta Selatan.
Iya, dan pastinya mengusung tema pesona batik warna alam.
Acara yang berlangsung mulai 7 hingga 11 Juni 2017 ini bertujuan mengembangkan dan juga melestarikan pembatik lokal.
Kita akan bersama-sama memukul gendang.
Sebanyak 400 peserta hadir di acara Gerakan Batik Nasional di JCC Senayan.
Acara ini dibuka oleh Mufidah Kala.
Berbagai corak batik Nusantara seperti batik Pekalongan hingga batik Irian ditampilkan dalam acara ini.
Dengan mengusung tema pesona batik warna alam.
Acara yang dibuka oleh Mufidah Kalla ini menjadi wadah untuk menjaga batik sebagai kearifan lokal yang dapat mendunia.
Seperti kita punya misi visi ialah melestarikan, mengembangkan.
dan memasakkan batik yang bisa kita gunakan untuk membuat batik yang lebih kaya
Dengan mengadakan Gelar Batik Nusantara ini.
Di mana ada pelestarian di sini bisa, ada pengembangan bahwa adanya batik ini menambah ini kita perekonomian kita jadi bertambah.
Dan juga kepada pengrajin-pengrajin tentu saja menolong kehidupan pengrajin-pengrajin itu dengan adanya gelar batik Nusantara ini.
Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto memberikan apresiasi tinggi terhadap acara ini.
Dengan menciptakan teknik pewarnaan alami.
Daya tahannya sama dengan pewarna sintetis.
Selanjutnya teknik pewarnaan ini tentunya memberikan pilihan-pilihan kepada batik.
Tidak hanya yang berbasis kepada warna-warna industrial atau warna-warna sintetis.
Tetapi warna-warna alam juga akan menjadi tren yang diminati karena ramah lingkungan.
Ke depannya, industri batik tidak hanya berperan sebagai penyedia lapangan pekerjaan.
Namun juga sebagai penyumbang devisa.
Dan dikenal di mancanegara. Novanaya Antaka, Jakarta. Ya, itu tadi sekilas bocoran mengenai gelar batik Nusantara. Tapi kita hari ini akan
Kita berdua nih sebagai perempuan melihat batik-batik yang kita kenakan ini juga jadi salah satu yang ada di gelar Batik Nusantara.
Saya mau tanya dulu ke Bu Jultin.
Jadi apa saja yang bisa kita lihat-lihat di Gelar Batik Nusantara?
Banyak sekali dan macam-macam batik dari seluruh Indonesia.
Tentunya dari setiap provinsi.
Mereka ingin sekali menentukan batiknya.
Tapi sekarang karena temanya warna alam.
Jadi yang mungkin yang banyak didapat.
Batik ialah batik dengan warna alam.
Oke, jadi dengan tema warna alam.
Nah, tak kenal maka tak sayang gitu dengan baju yang kita kenakan juga.
Ini sebenarnya memiliki arti tersendiri ya, Ibu Nita.
Ibu Nita juga bagaimana sebenarnya dalam ketika mendesain batik-batik yang hadir di Gelar Batik Nusantara tahun ini?
Betul. Warna alam itu adalah teknik pencelupan yang digunakan untuk mencelup batik.
Menggunakan warna-warna yang didapatkan dari zat alami tumbuhan.
Bisa berupa dari daunnya.
Bisa berupa dari kulit batangnya.
Bisa berupa juga dari kulit buah yang ada di lingkungan sekitar kita.
Dan Indonesia mempunyai kekayaan yang luar biasa, keanekaragaman hayati.
Untuk bisa menjadikan satu zat warna alam untuk mencelup batik.
Dan akhirnya banyak sekali warna-warna yang bisa ditimbulkan dengan nuansa lain dari warna sintetik.
Karena kalau warna alam ini khasnya adalah warnanya redup, jadi tidak bisa mencolok gitu ya.
Jadi kalau biru juga birunya adalah biru yang teduh gitu.
Kalau coklat juga cenderung coklatnya ke
Tanah gitu, warna tanah.
Nah, itulah warna-warna alam mempunyai warna karakteristik pada redupnya, tidak pernah bisa mencolok.
Jadi kita bilang ini warnanya seperti kuno gitu, tapi padahal ini sudah dibuat dalam kekiniannya.
Tapi cantik ya, ya kalau kita lihat tadi dari paket barusan, cantik-cantik sekali warnanya Bu Nita.
Tapi sedemikian cantiknya sebanding tidak dengan banyaknya masyarakat yang menyukai dan mau membeli batik dengan warna alam seperti ini?
Ibu Jultin mungkin nanti bisa disambungkan kenapa alasannya tema warna alam ini.
Jadi memang pembeli untuk warna alam itu belum bisa dibandingkan sebanyak yang dengan kemis ya.
Karena memang susah ya warna alam itu, bahan bahannya juga susah didapat.
Kemudian ya harganya agak sedikit mahal karena ya itulah makanya karena proses membuat batik dari warna alam itu.
Terdiri dari beberapa kali celup, berapa kali ini, jadi agak lama juga bikinnya.
Nah, itu yang menyebabkan agak kurang ini apa Kurang minat begitu. Bukan kurang minat.
Jadi artinya belum banyak yang itu Belum banyak yang terjun ke warna alam.
Menyadari Tertarik begitu dengan warna alam begitu ya. Terjun ke warna alam, ya.
Tapi kalau Ibu lihat perkembangan batik begitu dari masa ke masa.
Apalagi setelah ditetapkan sebagai warisan budaya Indonesia.
Sebenarnya bagaimana ketertarikan masyarakat Indonesia dengan budaya batik ini?
Kalau yang saya sudah jalani selama ini, selama 20 tahun saya menjadi ketua Yayasan Batik.
Itu sangat sangat banyak perkembangannya.
Jadi dari mulai anak-anak tidak menyukai batik sampai sekarang semua anak generasi tua muda bukan wajib.
Mereka sudah senang akan batik.
Jadi memang perkembangannya sangat.
Apa namanya, memuaskan bagi saya sebagai apa namanya Yayasan Batik Indonesia.
Jadi artinya ya batik itu apa namanya berkembang.
Dan sudah mulai jadi identitasnya masyarakat Indonesia juga nampaknya di mata internasional ya.
Kalau di Gelar Batik Nusantara ini selain kita bisa berbelanja batik dengan motif ataupun warna alam.
Ada seminar juga saya dengar ya, Bu.
Setiap hari ada seminar, talk show, lalu ada hiburan-hiburan ya, setiap hari diisi.
Jadi kita mengeluarkan kali ini apa-apa yang ada kontaknya dengan warna alam.
Jadi seminar, talk show, semuanya berini dengan warna alam.
Temanya apa aja itu seminarnya, Bu? Bicara soal.
Jadi kemarin di hari pertama seminar talk show itu ada peningkatan kualitas warna alam.
Dari Bapak Sahir Widadi dari Universitas Batik di Pekalongan.
Kemudian hari ini nanti Bekraf juga akan membuat talk show siang hari.
Ada tentang warna alam menembus pasar global.
Kemudian besok juga lebih menarik lagi karena ada keanekaragaman hayati warna alam.
Dengan pembicara narasumber dari LIPI Bogor, kemudian dari Yayasan Kehati.
Jadi memang tiga topik utama tiap hari ini memang untuk mendukung dari pesona batik warna alam.
Menjadi tema Gelar Batik Nusantara tahun ini.
Oke, jadi tidak hanya warna tapi juga motif-motifnya ya.
Kalau Ibu bisa jelaskan kalau batik yang dikenakan oleh Daniar begitu, itu apa artinya begitu dari motifnya?
Biasanya batik punya arti tersendiri ya untuk motifnya. Gimana Ibu Nita?
Kalau ini memang kombinasi dari ada dua teknik batik.
yang modern modern lah ya
Teknik ragam hias batik yang di dalam ya sebagai dasar itu yang birunya tua.
Itu adalah teknik dengan teknik cap, kerajinan tangan tapi dengan menggunakan alat bantu tembaga cap.
Itu masih dalam kategori batik.
Kemudian yang sebagai outer luarnya tapi juga menyatu dengan dress itu.
Ya, ini jadi satu loh, tapi one piece ya.
One piece tapi kelihatannya dua ya.
Itu adalah dari canting, menggunakan alat bantu canting untuk menorehkan malam panas.
Kemudian digambar dalam satu kain, dipola langsung, dan itu ibu yang membuat ini kebetulan tanpa pola.
Jadi langsung tanpa.

jadi langsung tanpa digambar dulu cantiknya langsung
Seperti itu.
Ini dibatik oleh pembatik dari Bantul, Yogyakarta.
Berapa lama ini kira-kira pembuatannya?
Kalau pencelupannya yang agak lama, kalau pembatikannya mungkin dalam satu minggu bisa selesai.
Karena bentuknya juga seperti ya, tapi
Ya, tapi kalau untuk pencelupannya perlu waktu sekitar 2 minggu karena ada dua warna, muda dan terang, muda dan tua.
Jadi itu mempunyai waktu yang cukup lama karena untuk ditutup lagi, untuk menutup warna mudanya.
Dengan cara membatik ulang lagi.
Kalau saya warna bajunya ini seperti apa nih, Bu?
Yang ini tadi belum saya jelaskan, ini dari indigo.
Jadi ini dari daun khusus Indigofera tinctoria.
Jadi kalau kita mengenal peribahasa karena nila setitik rusak susu belanga, nila itu adalah daun Indigofera tinctoria.
Jadi warna biru yang
Ya, dari daun.
Ternyata ada warna biru juga yang datangnya dari alam itu juga yang harusnya. Betul.
Daunnya hijau tapi pigmennya berwarna biru setelah terjadi fermentasi.
kalau daunnya hijau itu juga yang harus kita ketahui
kalau lady warnanya coklat dominan
Kombinasi antara indigo untuk warna birunya, kemudian untuk warna coklat kemerahan itu adalah dari kulit kayu tinggi.
Jadi kulit kayu tinggi.
Jadi memang di Indonesia ini banyak sekali kulit-kulit batang kayu yang bisa dimanfaatkan untuk pewarna zat alami untuk warna.
Dan semua bahan ini ada di tanah Indonesia.
Karena memang sejarahnya batik Indonesia.
Sebelum ada revolusi industri yang membuat ada pabrik kimia untuk zat pewarna, semua batik Indonesia dahulu adalah pewarna alam.
Itu hanya berakhir di akhir abad 18.
Jadi sebelum itu semua batik Indonesia yang berabad-abad umurnya itu semuanya menggunakan warna alam yang itu adalah kearifan lokal dari tiap pembatik yang ada di lingkungan sekitarnya, mengambil warna-warna yang bisa diambil dari zat alami dari keanekaragaman tumbuhan yang ada di sekitarnya.
Dan kalau kita mengenal batik sogan yang seperti Jogja dan Solo kuat sekali warna sogan coklat kehitaman.
Itu adalah turun-temurun dari Kerajaan Mataram.
Itu pun dulunya juga semuanya menggunakan warna alam dan hingga kini pun masih menggunakan warna alam.
Jadi ada banyak hal yang bisa kita pelajari dari menggunakan batik, apalagi untuk batik pewarnaan alam ini.
Bu Jultin, tapi kalau bicara soal Indonesia, sejarahnya, kalau menurut penilaian kita dengan menggunakan batik warna alam, kita benar-benar menjadi 100%
Nah, untuk perajin-perajinnya sendiri yang ada di Indonesia itu seberapa banyak, seberapa besar perkembangannya hingga saat ini sih, Bu Jultin?
Artinya dengan memakai warna alam atau?
Ya, untuk perajin yang memang menggunakan warna alam.
Itu ya sekarang sudah mulai mereka mulai menciptakan warna alam.
Karena memang semuanya sudah ada di sini, warna-warnanya ada.
Ya, tapi seperti tadi sudah Nita sampaikan, memang warnanya redup.
Tidak mungkin tidak semua orang suka kepada warna yang kayak apa namanya, kayak kusam kayak gitu gitu.
Jadi masih terus kita apa namanya, bagaimana caranya supaya warna alam ini kembali populer gitu di Indonesia.
Tapi tidak hanya aktivitas ataupun gelaran batik nasional saja yang digelar untuk mendukung para pengrajin batik begitu.
Apa saja Ibu kegiatan yang sudah dilakukan?
ya terima kasih
Batik Indonesia begitu untuk mendukung terus bagaimana perkembangan batik ini?
Jadi kita telah melakukan banyak hal seperti turun ke tempat-tempat batik ya di daerah-daerah sentra-sentra batik.
Lalu kemudian memberi pengarahan pengarahan kepada mereka warna, terus lalu motif.
Karena kita harus mengikuti tren loh.
Kalau batik tidak mengikuti tren, bagaimana nanti akan disenangi ya.
Jadi warna juga arahkan ini.
Kita sekarang mau menuju supaya generasi muda ingin memakai batik ya harus warna dengan yang bisa di ini oleh generasi muda.
Jadi dengan itu juga apa namanya motif motif mungkin generasi muda maunya yang modern.
Nah, itu juga kita sampaikan kepada pembatik-pembatik itu.
Jadi banyak sekali.
Jadi memberi pengarahan, lalu memberi ceramah-ceramah, lalu memberi pelatihan-pelatihan.
Ya, dari mulai warna sampai.
Motif sampai.
Dan model-modelnya juga begitu ya.
Harus disesuaikan dengan saat ini.
Oke, nanti kita akan lanjutkan lebih banyak lagi, apalagi tentang penggunaan warna alam itu sebenarnya seperti apa dan kesulitannya apa.
Nanti kami akan hadirkan.
Sesaat lagi usai jeda.
Kembali di After 10, sejak tahun 2009 batik telah dikukuhkan UNESCO sebagai warisan budaya Indonesia oleh UNESCO.
Namun hingga saat ini batik masih menghadapi sejumlah tantangan, di antaranya penggunaan bahan kimia dalam proses pembuatannya.
Demikian di Yogyakarta, sebuah galeri batik telah menggunakan pewarnaan alam yang ramah lingkungan.
Batik yang didominasi warna biru ini adalah batik karya Galeri Batik Jawa di Yogyakarta.
Selain warna birunya yang berbeda dari warna batik lainnya, jenis batik ini memiliki kelebihan sendiri.
Pewarna yang digunakan bukanlah pewarna kimia, namun berasal dari pewarna alami.
Warna biru ini dihasilkan dari daun nila atau dalam bahasa Latin disebut dengan nama Indigofera tinctoria.
Demi mempertahankan prinsipnya untuk menggunakan pewarna alami sejak tahun 2006, Galeri Jawa bahkan menanam sendiri daun nila ini.
Nah, tujuan dari kami sendiri memang ingin mengembalikan potensi-potensi yang sudah ada sejak dulu.
Kearifan-kearifan lokal.
Jadi pewarna alam itu ya memulai dengan pembatikan yang kemudian kita proses semuanya dengan pewarna alam.
Tidak ada kimia sama sekali.
Lalu, dari mana warna indigo yang unik ini dihasilkan?
Biasanya dalam proses pewarnaan batik dilakukan dua kali pencelupan atau pewarnaan.
Pencelupan pertama menghasilkan warna indigo.
Sedangkan pencelupan kedua adalah pewarnaan dengan menggunakan warna lain.
Namun, Galeri Batik Jawa hanya menggunakan pencelupan satu kali saja untuk mendapatkan warna ini.
Dalam tradisi Jawa, jenis batik ini disebut dengan nama klengan.
Secara historis, jenis warna indigo yang juga disebut dengan emas biru ini sudah dikenal di berbagai belahan dunia selama 25 abad.
Sementara itu, pengembangan komoditas berbasis alami saat ini umumnya dikenal lebih mahal dari produk.

Lalu, bagaimana dengan produk pewarna alami indigo ini?
Menurut Laretna, harga mahal adalah kesan di awal saja.
Namun kondisi ini justru lebih murah karena produk pewarna alami ini ramah lingkungan dan tidak merusak alam sama sekali.
Kekayaan alam Indonesia yang beriklim tropis dengan banyak jenis tumbuhan juga membuat Indonesia memiliki banyak peluang warna-warna lain yang biasa digunakan oleh pewarna kimia.

Dari sisi mahal bisa jadi iya, karena tidak bisa instan ya.
Karena prosesnya kan berjenjang ya. Bahkan mulai dari penanaman sampai ada pembeliannya, kemudian ada petaninya dan seterusnya.
Tetapi dari sisi yang lain, sekarang kan kita mengembangkan apa yang disebut ekonomi lingkungan.
Nah, ekonomi lingkungan inilah yang sebenarnya sangat penting.
Kerusakannya bisa jadi sangat atau zero.
Karena limbah tidak ada, karena limbah dari pewarnaan ini malah justru menyuburkan tanaman.
Jadi tidak ada kerusakan yang ditimbulkan.
Kemudian kerusakan yang ditimbulkan untuk pemakainya maupun mereka yang melakukan pencelupan.
Mereka sendiri juga sehat.
Nah, ini yang sebenarnya jadinya bisa jadi lebih murah.
Karena kita tidak melihat ongkos kerusakan itu.
Impian Galeri Batik Jawa tidak berhenti dengan melestarikan pewarna alam di dalam negeri saja.
Galeri Batik Jawa saat ini terus menembus pasar internasional dengan melakukan kegiatan pameran di berbagai negara.
Dengan mengenalkan batik yang cocok dipakai di berbagai musim.
Dalam waktu dekat mereka akan berpameran di Belanda dan Amerika Serikat.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.
Uhu.
Jadi itu dia, serasa cantik ya.
Tadi model-modelnya bisa Anda lihat tadi, bagus-bagus.
Kita juga pas lagi pakai pakaian batik ini jadi serasa putri keraton gitu.
Serasa aja sih nggak apa-apa lah ya.
Jadi ini dia.
Nah, mumpung di studio masih ada narasumber kami, Ketua Umum Yayasan Batik Indonesia, Ibu Jultin Ginanjar Kartasasmita.
Dan pelaku batik warna alam dari Galeri Batik Jawa, Ibu Nita Kenzo.
Kita langsung saja tanya soal tadi kan proses sudah dilihat.
Memang lama, yaitu dia kenapa harganya pun sebanding ya dengan rupa dan juga prosesnya.
Tapi kalau untuk mendapatkan warna warna yang seperti ini atau ternyata ada warna biru biru yang lain.
Karena ini kalau kita lihat warna birunya saja biru tua, biru muda, bahkan ada yang gradasi.
Itu dari satu pohon, dari satu sumber, atau ternyata alam kita tuh kaya loh dengan warna-warna itu? Iya.
Kalau warna gradasi biru, tua, muda, terang itu dari proses pencelupannya.
Jadi kalau satu warna yang hanya warna tua saja, kita langsung dalam satu kali proses.
20 kali celupan itu tanpa ada pembatikan ulang.
Tapi kalau menginginkan ada kombinasi warna muda, nanti mungkin pencelupan ke 5 kali setelah dijemur.
Dicelup lagi, jemur lagi sampai 5 kali itu, kita kembali tutup lagi dengan pembatikan.
Jadi yang mana yang ingin warna muda kita tutup dengan rintang warna dengan lilin malam panas itu.
Jadi ada pembatikan kedua.
Nah, itu proses yang sebenarnya cukup lama juga. Semakin banyak warna yang mudah terangnya gradasinya, ya harus proses pembatikan.
Itu dilakukan berulang-ulang juga.
bisa sampai berapa kali celup kalau misalnya warna birunya
Terbayang dong ini berapa kali. Biru terang begitu ya.
Kali kalau yang paling gelap, maksimal maksimal kalau Jepang itu malah membuat shiborinya sampai 60 kali celupan.
Namun karena kita untuk batik itu kan proses akhir ada pelorotan warna.
Jadi dan kita juga menggunakan perintah warnanya itu adalah malam.
Jadi maksimal maksimal kita mencelup itu hanyalah dengan melihat kekuatan dari malam yang merekat di kain.
Dengan begitu kita tidak bisa terus, wah ini diteruskan, diteruskan, nanti malah malamnya rusak.
Sementara kalau tie dye semacam jumputan itu kan diikat ya sistemnya.
Jadi tidak pada saat mencelup-mencelup tidak harus melihat sampai di mana kerusakan dari malamnya. Nah, ini.
Yang membuat salah satu keunikan dari batik Indonesia itu adalah warna.
Warna itu muncul juga dari pengaruh itu tadi, kuat tidaknya mencanting dalam batiknya.
Sebegitu lekatnya batik warna alam ini dengan Indonesia, ini pasti banyak pihak juga yang harusnya diperkenalkan.
Apalagi pihak internasional. Kami dengar juga Ibu Jultin dan juga rekan-rekan akan mengadakan pameran secara internasional atau seperti apa sih untuk ekspor impornya?
Kalau pameran internasional.
Pernah kita adakan di Turki, Bangkok, lalu di Singapura.
Antusiasmenya seperti apa, Bu?
Mereka betul-betul antusias, mereka batik itu mereka betul-betul, kalau orang asing kan melihat batik itu seperti gimana ya.
Jadi sungguh-sungguh mereka itu bukan mempelajari, jadi melihat, mengawasi begitu.
Tapi kalau penjualannya, nah itu agak sedikit ini ya, karena apa-apa batik yang kita bawa itu harganya memang yang kita tontonkan di pameran-pameran itu ya harganya yang memang mahal ya.
Jadi mereka kalau orang-orang asing itu nyarinya kan yang bisa dijangkau gitu.
Sedangkan kita membawa pameran itu yang bagus-bagus gitu.
Promosi budaya ya.
Apalagi bahannya tadi juga seperti yang ada di liputan tadi, bahannya alami, tidak menggunakan kimia.
Tapi juga bagaimana tidak hanya proses produksi saja yang harus diperhatikan, tapi ketika mengenakannya, perawatannya itu seperti apa sih Bu kalau dibandingkan dengan batik dengan bahan kimia begitu dibandingkan?
Karena ini dari alam ya, jadi memang kita juga menyimpan atau merawatnya pun juga secara alamiah, jangan tersentuh banyak yang tersentuh zat-zat kimia.
Jadi misalnya begini, yang jelas batik tradisional itu memang lebih.
Baik kalau pada saat penjemuran di angin-angin di bawah teduh ya, jadi tidak langsung kena sinar matahari.
Namun juga untuk warna alam lebih baik lagi ketika pencucian juga tidak menggunakan deterjen yang terlalu kuat.
Jadi soft deterjen atau bisa menggunakan memang lerak itu yang memang untuk selama ini dikenal sebagai apa dari bahan alami untuk pencuci batik.
Dan kemudian juga dihindari dari semprotan parfum, kemudian apa namanya, cat ala rambut itu kan.
Kadang-kadang hairspray segala macam. Nah, itu yang kadang-kadang akan membuat spot di kain-kain yang dari zat warna alami.
Namun saya rasa saya juga sudah bertahun-tahun juga akhirnya memakai warna alam juga. Ini kok kalau kita merawatnya juga tidak terlalu ribet sekali.
Jadi seperti biasa cuci juga cukup dengan tangan biasa saja.
Tidak mudah luntur ya.
Kalau kain warna alam itu kalau sudah melekat kuat di dalam kain, sebenarnya dia sudah mempunyai kekuatan untuk tidak luntur.
Jadi zaman dulu sudah dikenal kayak seperti ya tadi peribahasa karena nila setitik rusak susu sebelanga itu kan begitu kuatnya warna itu melekat di kain ya, sebenarnya merusak.
Merusak warna putihnya kain, ibaratnya seperti itu. Dia sudah melekat sangat kuat dan itu memang salah satu warna yang paling kuat untuk warna alam itu adalah biru.
Kemudian warna-warna kulit kayu, memang ada perbedaan dalam cara pembuatannya.
Kalau Indigofera itu adalah perendaman dingin, jadi tanpa perebusan, semua fermentasi dari daun.
Kemudian dari daun itu terjadi satu pasta indigo, itu digunakan dengan perendaman dingin.
Nah, kalau kulit kayu kita menggunakannya dengan cara perebusan dari kulit-kulit kayu itu.
Jadi zat alami didapatkan dengan cara memanaskan kulit-kulit kayu direbus, akhirnya kita mendapatkan cairan untuk mencelup warna alam.
Jadi sudah pasti kualitasnya pun sangat-sangat baik ya untuk yang namanya batik dengan warna alam.
Jadi tidak terkandung benang polyester atau campuran benang kimia di dalam pemintalan kainnya.
Karena serapannya akan lebih bagus dan warna itu akan melekat lebih kuat untuk di kain-kain yang memang dari alam juga.
Bu Jultin, kembali lagi ke acara ini Gelar Batik Nusantara 2017.
Tentu ada target yang sangat menjadi goal kenapa acara ini harus digelar.
Masih ada 2 hari lagi ke depan sampai tanggal 11.
Apa sih sebetulnya target terbesar apa sih yang diharapkan tercapai?
Dalam gelar Batik Nusantara dengan tema warna alam, tentu saja kami YBI ingin supaya warna alam menjadi lebih populer lagi dari masa yang lalu.
Itu target kita supaya pembatik-pembatik juga mulai.
Menggunakan warna alam.
Kalau secara kuantitas?
Suara kuantitas juga ya itu makanya karena semakin iya. Semakin banyak pelaku
Jadi kita ingin supaya apa namanya, tidak begitu jauh lah bedanya dengan warna kimia.
Atau bisa tembus berapa M begitu, Bu?
Tembus berapa M-nya, nah itu yang masih tanda tanya karena seperti 2 tahun yang lalu kita GBN lumayan lah dapatnya ya, masuknya itu.
Kita mencapai 38 M.
Waktu 2 tahun yang lalu. 400, sekitar 400 UKM. UKM.
Dan itu pasti akan dikembalikan lagi kepada pengrajin-pengrajin.
Tapi untuk sekarang ini dengan keadaan ekonomi yang begini ya, saya juga apakah bisa mencapai seperti 2 tahun yang lalu.
Jadi itu masih tanda tanya juga buat kami. Jadi.
Tapi juga untuk membuat acara ini lebih menarik, tentunya tidak hanya menampilkan batik-batik.
Tapi ada acara apa saja sih Bu atau ada acara klimaksnya begitu dari serangkaian gelaran batik nasional?
Kalau klimaksnya memang ini klimaksnya adalah pameran 2 tahun sekali.
Jadi kekayaan batik seluruh Indonesia tampil di sini.
Dari hampir terwakili semua provinsi ya Ibu ya untuk batik-batik dari daerah.
Kemudian kekinian batik juga tampil karena sudah banyak desainer-desainer juga yang membuat karya-karyanya.
Dengan batik-batik dari seluruh daerah di Indonesia.
Lalu khususnya tadi dengan batik warna alam juga memperkaya yang tahun-tahun sebelumnya mungkin tidak sebanyak ini pelaku-pelaku industri warna alam yang ada di pameran Gelar Batik Nusantara.
Dan tentunya dengan acara-acara yang tiap hari juga ada acara hiburan, dalam artian juga hiburan yang mengedukasi masyarakat dengan ada talk show.
Kemudian ada acara-acara pelajaran membatik untuk.
Jadi kami mengundang SMA SMA di Jakarta untuk membatik, belajar membatik, diberikan jadwal.
Mumpung dekat lagi Lebaran.
Kemudian ada acara besok Sabtu, ini jam 3 ada gitar batik ya. Gitar batik. Iya.
Kebetulan itu gitar batik yang sudah mendapatkan standar internasional dan rekor dunia Muri juga.
Di.
Gitarnya dari kayu tapi dalam proses batik.
Tidak motifnya, prosesnya pun seperti proses membatik dalam kain.
Nanti tanggal hari Sabtu tanggal 10 jam 3.
Siang. Oke, sebelum kita menutup perbincangan ini tentunya apa Bu yang ingin disampaikan pesan-pesan untuk masyarakat Indonesia tentunya terkait hal batik begitu?
Bu Jultin? Ya, saya ingin supaya masyarakat Indonesia lebih mengenal dan mencintai batik tentunya.
Sehingga apa yang telah kita sandang dari UNESCO itu akan ter.
Terrealisasi. Jadi jangan sampai nanti UNESCO menarik kembali apa yang telah kita raih ialah.
Bahwa batik itu adalah budaya bangsa kita.
Jadi saya ingin ya masyarakat sama-sama menjaga yang telah kita dapat dari UNESCO itu.
Baik, itu dia yang harus kita amini bersama ya.
Tanya dulu.
Iya, Ibu Nita, mungkin pesannya jangan lupa datang gitu ya.
Ya, kalau batik itu memang semoga saja semakin ke depan semakin banyak mensejahterakan masyarakat pembatik Indonesia.
Dan khususnya dengan ada Warna Alam ini juga menambah lagi lapangan pekerjaan baru.
Karena akan ada petani-petani yang mendukung untuk pencelupan warna alam ini.
Dan ini adalah bentuk kemandirian dari negara Indonesia juga. Dengan warna alam kita tidak perlu tergantung dengan pewarna impor.
Yang selama ini sudah membanjiri, selalu datang dari luar untuk dibeli perajin-perajin batik di Indonesia.
Nah, itulah semoga ke depan semakin mensejahterakan masyarakat pembatikan Indonesia.
Saya setuju dengan ini semua.
Saya juga bangga bisa berdialog dengan Ibu Jultin dan juga Ibu Nita.
Terima kasih sudah datang bersama di After 10 pada pagi hari ini.
sukses untuk gelar batik nusantara dua ribu dua puluh
Lupa sampai tanggal 11 Juni 2017 ya.
Anda masih punya kesempatan loh untuk